Kita ke informasi lain, Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri menegaskan
Hubungannya dengan calon presiden Prabowo Subianto baik-baik saja.
Megawati berharap kontestasi Pilpres tidak berujung pada permusuhan.
Meski demikian, Megawati menyayangkan orang-orang di sekitar Prabowo.
Yang menyampaikan kritik kepada pemerintah dengan cara yang tidak elok.
Semestinya fitnah, berita bohong, dan persekusi di jagad media sosial bisa diredam.
Megawati mencontohkan baik dirinya dan Prabowo tidak pernah menjelekan satu sama lain.
Selain itu, Megawati menilai ada pihak-pihak tertentu yang ingin mengadu domba.
Antara demi kepentingan politiknya.
Prabowo pun dengan saya hormat karena saya tidak pernah mengatakan hal-hal yang jelek. Pak Prabowo juga pernah menjelekkan saya, tidak pernah. Kasihan beliau. Kenapa orang di lingkungannya seperti begitu?
Seakan-akan itu adalah orang di lingkungannya yang selalu menjalankan hal-hal yang buruk.
Yang mengkritisi pemerintah itu dengan cara yang menurut saya bukan kritikan yang positif.
Bangsa yang dibangun dengan susah payah.
Sepertinya sekarang mau dipisah-pisahkan.
Diadu domba dengan segala cara.
Ya tentu saya tidak akan bisa menerima.
Masih di forum yang sama, Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri mengaku heran.
Hingga saat ini dirinya tetap dipilih menjadi ketua umum PDI Perjuangan.
Sejak 99, Megawati mengisyaratkan rela menangguhkan posisinya sebagai ketua umum.
Megawati menceritakan ia adalah satu-satunya ketua umum partai perempuan yang senior.
Ia berharap banyak perempuan yang mau terjun ke dunia politik.
Perjalanan politik saya sudah cukup lama, saya menjadi ketua umum partai yang sekarang paling senior.
Sudah sekian lama belum diganti-ganti.
Padahal saya sudah berharap untuk diganti.
Karena akibat umur saya yang plus 17.
Tapi hari ini pun malah ditambahi tugas untuk pembinaan ideologi.
Pancasila.